Beginilah suasana saat jelang berbuka puasa di Pasar Kuliner Dusun Wanasari, Kampung Jawa, Denpasar, Bali.
Di dusun yang warganya sebagian besar beragama Islam ini rutin menggelar pasar kuliner setiap bulan Ramadan.
Dimulai pukul 4 sore, pasar kuliner yang terletak di samping Masjid Baiturrahman ini selalu dipadati pengunjung.
Dari sekian banyak kuliner yang ditawarkan, ada satu yang unik dan khas, yakni sate susu sapi.
Kuliner ini merupakan kuliner favorit pengunjung lantaran hanya dijual saat bulan Ramadan.
Vira, salah seorang penjual sate susu sapi asal Madura, mengaku telah berjualan sate susu lebih dari 7 tahun.
Setiap harinya ia mampu menjual 200 hingga 300 tusuk sate susu sapi.
Meski laris diburu pembeli, Vira mengaku saat ini kesulitan mencari bahan baku.
Selain itu, harga daging susu sapi juga mahal, mencapai Rp65.000 per kilogram.
Satu, mencari susunya nggak ada.
Dua, ya sulit untuk mencarinya.
Harga mahal, susu nggak ada.
Sate susu sapi memiliki cita rasa yang gurih dan kenyal.
Sebelum diolah menjadi sate, daging susu sapi segar disiapkan terlebih dahulu.
Daging selanjutnya direbus dengan rempah-rempah selama kurang lebih 3 jam.
Agar rasanya gurih dan

Setelah diangkat dan didinginkan, daging susu sapi dibersihkan dari lemak dan puting susunya dipisahkan.
Daging dipotong berbentuk segi empat tipis agar mudah ditusuk dengan katik sate.
Daging susu sapi yang telah dipotong-potong dibumbui dengan bumbu dasar yang telah dihaluskan.
Bumbu dasar terdiri dari bawang merah, bawang putih, kunyit, kemiri, ketumbar, dan tomat.
Sementara saus sate disajikan terpisah dengan rasa yang lebih pedas.
Satu tusuk sate susu dijajakan dengan tiga jenis sate lainnya seperti sate daging, usus, dan sumsum sapi.
Sate susu dibanderol Rp2.000, sementara sate lainnya Rp1.000 per tusuk.
Rasanya kenyal-kenyal, apalagi bumbunya.
Bumbunya juga enak juga, sedap.
Apalagi ada pedes-pedesnya, luar biasa rasanya.
Cuma ada di sini aja, di kota-kota lain tidak mungkin ada.
Orang Madura asli di sana juga tidak ada.
Di sini aja yang ada.
Selain kaum muslim, beberapa umat non-muslim juga datang ke pasar ini untuk membeli sate susu sapi.
Di tengah harga daging susu sapi yang tinggi dan sulit dicari,
Hal ini tidak menyurutkan para pedagang untuk menyajikan sate susu sapi sebagai sajian kuliner khas Ramadan.
Ayu Ngurah Dewi, Denpasar, Bali.